Kebijakan PPKM darurat yang telah berlangsung selama 2 pekan dinilai memiliki dampak positif terhadap turunnya angka bed occupancy ratio atau BOR.
Serta mobilitas masyarakat di wilayah Jawa Bali.
Kebijakan PPKM darurat selama 2 pekan dinilai Satgas Penanganan COVID-19 Nasional telah berdampak positif.
Terhadap turunnya angka tingkat keterisian tempat tidur di rumah sakit.
Meski demikian, juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito mengakui penambahan angka kasus harian masih menjadi kendala utama.
Hal ini perlu menjadi refleksi bagi pemerintah dalam menentukan langkah berikutnya.
Setelah 2 pekan pelaksanaan PPKM darurat, kasus COVID-19 harian masih ada kenaikan sebesar dua kali lipat dengan jumlah kasus aktif sebesar sekitar 543 ribu.
Sedang varian yang menjadi perhatian yaitu varian Delta telah tercatat sebanyak 661 kasus di wilayah Jawa dan Bali.
Sementara dalam data yang dihimpun secara rinci oleh tim Satgas COVID-19,
terkait pelanggaran protokol kesehatan sebanyak dua puluh delapan lima puluh tujuh persen kelurahan di wilayah banten tak patuh terhadap penggunaan masker
sedangkan empat puluh delapan persen kelurahan di dki jakarta tak patuh dalam aturan menjaga jarak
pemirsa banten pak banteng dan pak banteng yang telah mencari penyelenggaraan untuk menghubungi masker

Tingginya kasus saat ini, pemerintah berusaha maksimal dalam melakukan pengetatan dengan membatasi mobilitas.
Meningkatkan kapasitas rumah sakit, menyediakan obat-obatan dan alat kesehatan.
Namun, upaya-upaya ini tidak akan cukup dan pengetatan tidak bisa dilakukan secara terus-menerus.
Karena membutuhkan sumber daya yang sangat besar dengan risiko korban jiwa yang terlalu tinggi.
Serta berdampak secara ekonomi.
Tentunya pada suatu titik kita harus kembali melakukan relaksasi.
Data ini menjadi refleksi khusus bagi pemerintah dan masyarakat.
Bahwa pelaksanaan PPKM darurat perlu diikuti oleh kepatuhan masyarakat.
Serta komitmen dari seluruh unsur yang bertugas dalam mengawasi protokol kesehatan.
Sebelum melakukan relaksasi kebijakan COVID-19.